Nonton RCTI ya di aplikasi RCTI Plus. RCTI Plus. Sat, Sat, kamu ke mana, Sat? Sat, kamu mau ke mana? Mah, apa setelah semua
Terbongkar, Mama pikir aku masih mau tinggal di
Sini. Enggak, Ma. Aku nggak mau. Dan lagian kenapa sih
Mama harus sembunyiin dari aku? Ini.
Juga menyangkut hidup aku juga, Ma. Sat, Mama juga nggak tahu, Sat. Mama juga nggak tahu. Mama juga baru tahu dari mulut Nenek.
Kamu yang bikin surat wasiat Ibu Widya yang baru, kan?
Iya kan? Jawab!
Ajar, kenapa kamu coret nama anak saya dari daftar itu?
Tenang dulu, Bu. Sebenarnya ada apa ya?
Tenang sembarangan, tenang, tenang, tenang.
Kamu tahu, Satria itu cucunya Ibu Widya.
Dia harusnya ada namanya dalam daftar warisan itu.
Kenapa enggak? Kenapa kamu coret nama itu?
Sekarang juga tulis nama Satria di sana. Sekarang.
Ini cukup.
Kamu jangan bikin malu keluarga lagi.
Cuma kamu paksa apa pun, Satria tidak akan mendapat apa-apa.
Mama tidak akan memberikan apa pun pada Satria.
Dia tidak berhak karena dia bukan cucu kandung Mama.
Mama kamu adalah anak haram dari suami nenek.
Aku bukan cucu kandung nenek.
Dan berarti mama bukan anak kandung nenek.
Tanti tahu Mama lagi kesel sekali sama Indi.
Jangan sakitin mereka dengan cara seperti ini.
Enggak mungkin kalau Tante Indi itu bukan.
Anak kandung nenek.
Nenek punya bukti.
Tentang itu kan?
Mama udah tahu.
Soal ini.
Dia tidak akan.
Bikin surat warisan palsu.
Sudah jelas semuanya.
Mendapat harta apa pun.
Iya, sekarang semuanya udah jelas nih.
Pantas aja semua yang aku lakukan.
Selalu salah aja di mata nenek.
Karena selalu nenek menganggap aku ini orang lain.
Aku gak ada artinya untuk nenek.
Lagian kenapa sih Mama harus sembunyiin dari aku?
Ini kan juga menyangkut hidup aku juga, Ma.
Sat, Mama juga nggak tahu, Sat. Mama juga nggak tahu.
Mama juga baru tahu dari mulut nenek. Jangan tinggalin Mama, Sat.
sat kamu kemana sih sat
Mana?
Selama ini nenek udah merawat aku.
Dan mengizinkan aku untuk tinggal di rumah ini.
Tante, aku pergi dulu.
Satria, lo mau ke mana sih? Nggak ada yang ngusir lo dari sini.
Ini rumah lo.
Kenapa sih semua harus dihadapin dengan marah-marah?
Kenapa sih nggak bisa dibicarakan dengan baik-baik?
Kalian berdua nggak dengar omongan gue ya?
Biarin gue pergi dari sini.
Mungkin nenek itu lagi emosi, Sat.
Satria, udah dong, Sat, jangan kayak begini.
Jangan sampai gue nyakitin lo ya.
Lu boleh mukul gue 1000 kali, Sat.
Lo boleh dorong gue 1000 kali juga.
Tapi gue gak akan biarin lo pergi dari sini.
Karena ini rumah lu, Sat.
Dan gak ada yang ngusir lu dari sini.
Kalau lo minta gue pukul.
Supaya gue bisa pergi.
Gue akan pukul lo, Andre.
Sat, apa-apaan sih kamu? Sat, tunggu.
Tunggu.
Kamu pukul aku juga?
Kamu tuh udah gila ya, Sat.
Udah bertahun-tahun kamu tinggal di rumah ini.
Udah bertahun-tahun jadi cucu nenek.
Belum sejam kamu dengar berita itu, kamu langsung mau pergi.
Ma, bagaimanapun juga Satria tetap cucu Mama, kan?
Mungkin mereka memang nggak berhak mendapat warisan dari mama.
Tapi tolong dong, Ma, izinin mereka untuk tetap tinggal di sini.
Kalau dia memang mau pergi, terserah dia.
Jangan gitu dong, Ma.
Nek, tolong dong, Nek. Nenek juga jangan keras kepala.
Nenek udah bertahun-tahun ngasuh Satria.
Dia bisa jadi orang hebat itu berkat nenek.
Kalian nggak perlu membela aku.
Aku nggak butuh itu.
Nek.
nenek jangan kayak begini nenek

Gua udah nggak punya apa-apa lagi.
Yang gue milikin sekarang cuma harga diri.
Kalau lo peduli sama gue, lo care sama gue.

Jangan halangin gue.
Sat, tolong, Tante minta tolong jangan pergi.
Tetap tinggal sama kami, Sat.
Malu apa?
Mama masih mau tinggal di rumah ini.
Oke, terserah Mama.
Tapi kalau Mama mau ikut aku, Mama nggak boleh cengeng.
Mama lupain masa lalu.
Tidak ada yang nyuruh kalian pergi.
Masuk. Kalian boleh tinggal di sini.
Sat, tuh denger kan, Sat?
Kata nenek, kamu sama Tante Indi masih bisa tinggal di sini.
Aku nggak bisa tinggal di sini, aku harus pergi.
Untuk sekali ini aja kamu ikutin apa nenek bilang.
Nenek udah setuju kita berdua tinggal di sini lagi.
Ya, kamu lakuin untuk mama.
Kasihan Tante Indi.
Saat kalau boleh Tante minta, gimana kalau kamu tetap tinggal di sini dan kamu anggap
itu hanya untuk membayangkan nenek
Itu hanya untuk membayar utang budi kamu kepada nenek selama ini.
Karena dia udah begitu baik sama kamu.
Kamu gak mau kan jadi cucu yang durhaka?
Sampai jumpa.